Alhamdulillah ya, ketika saya selesai menulis buku yang pertama itu.
Makku Melayu yang tegar dan penyabar itu.
Saya merasakan kebahagiaan yang luar biasa.
Karena saya pertama tidak membayangkan bahwa saya bisa menjadi.
Membuat suatu buku gitu.
Bahagia, bahagia itu tidak.
Tanah Melayu, negeri penyair yang kental akan fatwa dan sastra.
Puisi dan pantun telah menjadi tradisi dalam keseharian masyarakat.
Ialah Erman Zarudin, pria kelahiran 1967 ini.
Merangkul budaya itu lewat lantunan puisi karyanya.
Gelora literasi membahana, merasuk jiwa.
Menusuk sanubari, menggeliat dalam otot.
Mengalir dalam darah, terhunjam jauh.
Menukik dalam pikiran.
Ku coba menata huruf demi huruf.
Kalimat demi kalimat.
Tersembul ia jadi literasi.
Puisi bertajuk Gelora Literasi ini.
Menggambarkan pengembaraan jiwa dan perasaan.
Puisi yang ia tulis ini.
Syarat akan pesan dan ajakan untuk menghasilkan karya.
Bukan hal yang mudah menggubah seruan untuk menulis.
Tak ada cara lain selain memulai memberikan contoh dari dirinya sendiri.
Di lingkungan tempat ia.
Bekerja sebagai aparatur sipil negara.
Lingkungan yang paling dekat dengan kesehariannya.
Menjadi bidikan Erman.
Pojok literasi ini ia inisiasikan.
Guna membiasakan rekan-rekan sejawat.
Setidaknya untuk gemar membaca.
Membaca menjadi gerbang awal untuk mulai menulis.
Sesekali, ia pun kerap mengajak rekan kerjanya berdiskusi.
Untuk sekadar menyalurkan ide.
Menebar ajakan menulis kepada orang lain.
Kita itu ada kegiatan rutin.
Jadi ketika jadwal beliau mengisi.
Dan itu berkaitan dengan misalnya pendidikan madrasah atau siswa.
Hal yang berkaitan dengan pendidikan dan menulis.
Itu beliau mesti menyampaikan.
Kadang beliau juga menagih pegawai yang belum merampungkan.
Buku-buku hasil pelatihan sebelumnya.
Kegiatan seperti bedah buku di lingkungan kerja pun.
Kerap ia gelar.
Dengan melibatkan siswa-siswi madrasah.
Para santri diajak berpuisi.
Sekaligus memantik semangat mereka untuk mengarang puisi.
Budaya membaca dan menulis terlebih dahulu telah ia bangun dalam keluarga.
Istri beserta putra-putri tak luput dari ajakannya untuk menulis.
Saya buat pojok literasi di rumah.
Ya kan? Karena sebelum saya nyuruh orang membuat pojok literasi di luar,
Saya buat dulu pojok literasi di rumah.
Karena buku setiap bulan saya dari dulu membeli buku, Mas.
Dari dulu sejak saya kuliah sampai saya selesai, sampai sekarang.
Setiap bulan saya tetap akan beli buku.

Karya orang kita hargai.
Bukan dengan uangnya, tapi mungkin harus kita baca kan.
Jadi saya beli buku, kalau saya baca dia punya nilai.
Kadang-kadang kita perlu menyampaikan sesuatu pada orang lain.
Kita butuh bahannya, bahannya kita tak dapat, kita bisa lihat dari buku tersebut.
Dalam kurun waktu 2 tahun, pria kelahiran Bengkalis ini telah menghasilkan 8 buku.
Karya pertamanya berjudul Maku Melayu.
Sebuah memoar tentang ibundanya.
Yang juga berisi curahan rasa rindu dan kenangan Erman bersama mendiang sang ibu.
Alhamdulillah ya, ketika saya selesai menulis buku yang pertama itu.
Makku Melayu yang tegar dan penyabar itu.
Saya merasakan kebahagiaan yang luar biasa.
Karena saya pertama tidak membayangkan bahwa saya bisa membuat suatu buku gitu kan.
Jadi itu yang pertama, bahagia. Bahagia itu tidak bisa dibayar dengan uang.
Tak mau kalah dengan sang suami, Ermayati.
Yang juga berprofesi sebagai aparatur sipil negara ini pun.
Telah menghasilkan 5 buku.
Saya melihat Bapak bisa mempengaruhi orang.
Saya harus bisa, tidak sampai di situ saja.
Akhirnya jadi buku yang ketiga, Bapak berebut juga bukunya.
Libur satu minggu dia jadi buku satu.
Saya bilang kok gini bisa jadi begini, saya harus bisa juga.
Jadi saya kejar juga.
Jadi Bapak jadi sampai 8 buku.
Saya akhirnya sampai saat ini dapat 5 buku.
Tak muluk bagi Erman ketika berhasil merampungkan karyanya.
Untuk sekedar memberikan hasil tulisannya sebagai buah tangan.
Menjadi kepuasan batin tersendiri.
Kemudian kebahagiaan saya ketika buku itu sudah saya dapat.
Karena saya sudah mampu menulisnya, sudah jadi, sudah bisa menulisnya.
Kebahagiaan ketika saya bisa membagi kepada orang lain.
Ketika saya bagi, biasanya kalau ada tamu yang datang atau teman datang.
Kan paling saya bawa makan, kemudian nanti kasih oleh-oleh gitu kan.
Oleh-oleh beli entah jenis makanan apa, nanti dibawa bungkus, bawa misalnya begitu kan.
Ini ada Melayu kan biasalah hormat tamu misalnya gitu.
Tapi ketika saya memberi buku itu beda rasanya.
Beda rasanya kita memberikan hasil karya kita itu.
Jadi ada kepuasan batin yang luar biasa yang kita rasakan.
Kita bisa memberi hasil karya kita kepada orang lain.
Keaktifan Erman dalam kegiatan Satu Guru Satu Buku atau Sagu Sabu di Kepulauan Riau.
Membuatnya dianugerahi penghargaan sebagai tokoh penggerak literasi nasional pada 2019 lalu.
Penghargaan yang diberikan oleh Media Guru Indonesia itu.
Lantaran Erman dinilai berhasil merangkul 700 guru di Kepulauan Riau untuk menulis buku.
Setidaknya 300 judul buku rampung lewat kegiatan tersebut.
Guruku, engkau adalah tempat di mana aku mencari ilmu.
Pengorbananmu begitu banyak hingga tak terbayar oleh.
Siswi Madrasah Sanawiyah Negeri Tanjung Pinang ini.
Telah menelurkan satu judul buku.
Antologi puisi bertajuk Lentera Jiwaku.
Berisi 120 puisi yang ditulis guru dan para siswa.
Ide penulisan puisi digagas Tengku Aspalinda.
Guru biologi yang ikut aktif dalam kegiatan.
Satu Guru Satu Buku bersama Erman Zarudin.
Hanya dengan memberikan tugas kepada para siswa.
Masing-masing menulis satu buah puisi.
Dengan tema guru.
Ya, buku itu memang didedikasikan.
Memperingati Hari Guru Nasional November 2019 lalu.
Guruku, Terima Kasihku, karya Azifa.
Azifa misalnya, siswi kelas 7 ini.
Mengaku bangga hasil karyanya dijadikan buku.
Engkaulah yang telah membuat putra-putri bangsa.
Karena kita bisa mengeluarkan.
Apa yang telah kita imajinasikan.
Apa yang telah dalam pikiran kita.
Semuanya kita tuangkan dalam penulisan. Engkau tidak pernah menyerah.
Ia mengungkapkan peran Tengku.
Begitu besar dalam mendorongnya menulis puisi.
Ia pun merasa begitu percaya diri.
Membacakan puisi hasil karyanya sendiri.
Di depan teman-teman sekelasnya.
Semua kesalahanku. Biasanya menyuruh kami.
Kalimat satu persatu.
Agar membentuk sebuah karya tulisan.
Menyuruh kita maju ke depan.
Untuk membacakan karya-karya yang telah kita buat.
Agar tidak hanya itu.
Kita juga harus menggunakan bahasa sendiri.
Agar kita lebih mandiri.
Oke, untuk berikutnya kita beri kesempatan.
Teman kita Muhammad Jafar untuk
Begitupun Muhammad Jafar.

Tengku begitu telaten mengingatkan para siswa.
Untuk merampungkan tulisan yang ditugaskan kepada mereka.
Tugas menulis puisi ini harus diselesaikan dalam waktu satu minggu.
Walaupun Bu Tungku ini kan mengajari.
Tapi dia sering mengajak kami untuk menulis.
Sebuah cerita atau puisi gitu.
Walaupun sehari satu baris atau berapa baris gitu.

Tak hanya ide membuat kumpulan puisi para siswa.
Tengku sebelumnya telah menginisiasi pembuatan pojok literasi di sekolah.
Pojok literasi berada di sudut kelas yang dirancang sendiri oleh para siswa.
Pojok ini bahkan diperlombakan antar kelas untuk menarik antusiasme para siswa.
Namun hambatan untuk membuat pojok literasi ini.
Kalau dibilang banyak sekali gitu.
Pertama, mengenai biaya.
Jadi untuk membuat satu pojok literasi itu tentu menggunakan biaya yang sangat besar.
Hal itu saya sampaikan dengan kepala sekolah.
Ini rasanya nggak mungkin terlaksana di sekolah kita gitu.
Karena dana yang khusus untuk membuat pojok literasi ini nggak ada gitu.
Ternyata di sana saya berpikir.
Bagaimana seandainya kalau pojok literasi itu
Kita angkat konsep untuk menggunakan bahan yang ada di sekitar kita.
Itu bahan-bahan bekas.
Ya, keterbatasan dana tak lantas mengurungkan niat Tengku.
Untuk mewujudkan pojok literasi di sekolah.
Dengan memanfaatkan kotak kayu bekas dan kardus seadanya.
Kemudian dihias dengan ornamen kertas kado.
Rak buku dari bahan sederhana itu mereka sulap menjadi lebih menarik.
Botol plastik diisi air warna-warni sebagai pembatas sudut ruang.
Dengan meja dan bangku di kelas.
Termasuk koleksi buku di pojok literasi ini.
Semuanya digalang dari buku bacaan yang dibawa masing-masing siswa dari rumah.
Sederhana, namun bermanfaat bagi siswa di kala senggang.
Alih-alih menghabiskan waktu bermain kala jam istirahat.
Siswa memilih bercengkrama di pojok literasi.
Menghabiskan waktu dengan membaca.
Keinginan yang kuat akan menulis.
Membuat Aspalinda mencari berbagai cara.
Untuk dapat mengikuti pelatihan menulis satu guru satu buku.
Bermodal tunjangan sertifikasi guru yang ia peroleh.
Ia gunakan untuk mengembangkan dirinya.
Suami saya bilang, mikir dulu gitu.
Tapi jiwa saya ini untuk menulis, penasaran saya itu sangat kuat sekali.
Saya bilang walaupun jauh seperti apa kan masih bisa ditempuh.
Karena ini biaya sendiri loh.
Tapi saya berpikir karena saya adalah salah satu guru.
Yang menerima tunjangan sertifikasi.
Jadi tunjangan yang diberikan ke saya itu tujuannya untuk mengembangkan diri.
Jadi saya berpikir apa salahnya dari sekian yang saya terima itu.
Untuk bisa mengembangkan diri saya sendiri.
Kini, perempuan kelahiran 1978 itu telah menghasilkan
Judul buku. Sebagian besar buku karyanya.
Berisi tentang ilmu pengetahuan alam sesuai keahliannya.
Buku itu dilirik Dinas Pendidikan setempat.
Dan dijadikan bacaan tambahan bagi siswa di sekolah-sekolah Kepulauan Riau.
Saya ini kan guru biasa gitu.
Saat saya menghasilkan sebuah karya, itu nggak ada orang yang tahu bahwa saya ada buku.
Kita mengajak dia happy dulu, kadang-kadang kita bawa dia sambil bermain.
Kemudian kita berikan kesempatan kepada dia untuk menulis.
Karena orang kalau dalam keadaan tertekan.
Itu dia susah mengeluarkan inspirasi.
Sadar akan pesona keindahan alam Pulau Bintan.
Menjadikan Erman memantik gagasan yang tidak lazim.
Kegiatan satu guru satu buku yang ia usung.
Kerap mengambil lokasi wisata sebagai tempat untuk menulis.
Dan menuangkan pikiran lewat tulisan.
Sesuai namanya, wisata literasi mengusung konsep melancong ke lokasi wisata sembari menulis.
Menurut Erman, kegiatan pelatihan menulis kerap membosankan bila digelar di dalam ruangan.
Dari situlah ia mengajak para peserta pelatihan menulis untuk berkunjung ke tempat wisata di sekitar Bintang.
Tak hanya refreshing, kegiatan wisata literasi menurutnya dapat memberikan ide-ide segar.
Bagi penulis pemula untuk berkreasi dalam tulisan mereka.
Metodenya pun sederhana.
Erman hanya meminta peserta wisata literasi berkeliling melihat dan meresapi keindahan alam.
Kemudian meminta mereka menuangkan kata demi kata di gawai yang mereka miliki.
Hasil karya peserta pelatihan.
Kemudian dirangkum dan dijadikan sebuah buku.
Buku wisata literasi ini misalnya, berisi kumpulan cerita pendek masing-masing peserta terdahulu.
Yang telah berhasil menjalankan pelatihan satu guru satu buku di tempat wisata.
Meski bagian dari satu guru satu buku, kegiatan wisata literasi tak terbatas hanya diikuti oleh para guru saja.
Rusli misalnya, pria yang pernah menjabat sebagai camat Bintan Timur ini mengaku tertarik untuk menulis.
Termotivasi dorongan Erman.
Buat, yang kami catat, tapi bertahun-tahun tidak dapat kami uraikan, kami jabarkan.
Tetapi melalui motivasi beliau luar biasa, dengan waktu sekejap, kurang dari satu bulan kami dilatih.
Kemudian diajak berdiskusi terkait dengan itu, kami mampu menyelesaikan satu buku pertama kami.
Rusli menulis tentang kearifan suku laut di Desa Berakit.
Kabupaten Bintan sebagai daerah ia berasal.
Ide tentang kehidupan layak suku laut ia tuangkan dengan maksud memberikan masukan kepada pemerintah setempat.
Untuk memotivasi penulis pemula, sosok Erman yang hangat dan ramah sangat mudah diterima.
Termasuk saat menyambut saya.
Sesekali ia berkelakar menceritakan bagaimana wisata literasi ia gagas.
Tujuannya tak lain agar menarik minat peserta lebih banyak lagi untuk menulis.
Tapi orang kan kalau misalnya mau jalan-jalan tuh kan pengen seneng-seneng, santai-santai.
Gimana sih Bapak membuat orang-orang peserta wisata literasi ini supaya nggak bosen, Pak? Kayak
Seperti ada tugas gitu.
Ya, jadi kita mengajak dia happy dulu. Kadang-kadang kita bawa dia sambil bermain.
Kemudian kita berikan kesempatan kepada dia untuk menulis.
Karena orang kalau dalam keadaan tertekan, itu dia susah mengeluarkan inspirasi.
Kalau kita hilangkan daya tekan itu, kita bawa dia happy, maka inspirasinya akan muncul.
Tulislah apa yang dilihat, tulislah apa yang dirasa, tulislah apa yang dipandang.
Kemudian tuangkan dalam suatu bentuk tulisan.
Yang biasa sajalah, gunakan handphone, baik digunakan WA.
Atau kalau dia mau buat puisi, gunakan itu voice note itu kan.
Dia bisa bicara langsung ke sana yang kemudian dari itu nanti dia tinggal perbaiki setelah itu.
Meresapi pikiran lewat alam sekitar dan mengapresiasikannya dalam tulisan bukanlah hal baru.
Namun, menjadikan kegiatan berwisata dan menulis dalam sebuah karya buku bukan pula perkara gampang.
Erman harus memantau perkembangan tulisan para peserta pelatihan.
Seusai melakukan wisata literasi.
Kita sekarang berada di lokasi yang bisa dibilang ini keren banget, Pak, bagus.
Saya challenge Bapak ya, saya tantang.
Untuk membuat beberapa kalimat.
Karena Bapak kan menggiatkan literasi tentunya juga.
Dan juga telah memberikan contoh kepada orang-orang untuk bisa menulis seperti itu.
Saya challenge Bapak untuk apa ya kalimat yang bisa Bapak tulis terkait dengan apa yang kita lihat di sekitar kita ini.
Saya ada melihat air, saya ada melihat ada seperti gurun pasir di sini atau langit yang biru.
Saya challenge Bapak kalimat yang mungkin ada sayanya di sana, boleh.
Oh gitu ya. Oh. Tak.
Kalau kita duduk bersama di Telaga Biru ini.
Suatu kenangan yang takkan pernah terlupakan seumur hidup.
Bahwa kita pernah berada di sini.
Mas Roni pasti tak akan lupakan saya.
Alam yang biru, langit yang biru, kemudian cahaya matahari yang begitu bersinar.
Ini sebagai wujud bahwa manusia ini memang butuh itu semua.
Kebutuhan akan matahari, akan alam yang indah ini adalah kebutuhan manusia yang Allah ciptakan.
Yang dengannya kita harus bersyukur.
Jadi duduk kita di sini sambil memperhatikan ciptaannya ini.
Maka munculkan rasa.
Syukur dalam diri kita.
Seperti ngalir gitu ya, Pak?
Karena memang apa yang dilihat, dirasakan sebenarnya lebih ke penajaman indera.
Seperti ini, Pak.
seperti apa ya
Apa yang kita lihat, yang didengar, dirasa.
Maka ketika kita tajamkan indera kita, kita tambah renungan.
Kita bisa duduk santai sambil memunculkan gubahan-gubahan puisi gitu.
Nah, begitu juga para penyair masa lalu.
Dia bisa membuat lagu, bisa membuat syair.
Dari dia duduk memperhatikan.
Alam, memperhatikan apa yang ada sekelilingnya.
Maka jadilah syairnya.
Gugusan pulau-pulau yang menghampar di Kepulauan Riau.
Cukup menyulitkan tekad Erman menggiatkan literasi secara merata.
Erman beruntung, upayanya mendapat dukungan berbagai pihak.
Keberadaan perpustakaan apung ini misalnya.
Perpustakaan apung menjadi fondasi awal bagi anak anak di Kepulauan Riau.
Yang sulit mengakses buku-buku untuk membaca.
Sebagai jendela dunia, keberadaan buku begitu krusial bagi Erman.
Untuk menebar manfaat membaca hingga ke pelosok-pelosok.
Pagi itu, Erman bersama Tengku Aspalinda telah bersiap di dermaga C6, Kecamatan Bintan Timur.
Bersama sejumlah anak-anak, mereka menanti kedatangan perpustakaan apung.
Milik Dinas Perpustakaan dan Arsip Daerah Kabupaten Bintan.
Momentum ini tentu saja tak mereka lewatkan.
Sebab perpustakaan apung hanya sesekali bersandar di pulau-pulau.
Untuk membagikan buku-buku bacaan kepada masyarakat, khususnya anak-anak.
Perpustakaan Apung beroperasi sejak 2010.
Setidaknya ada 1.000 koleksi buku yang diangkut kapal jenis speedboat ini.
Dalam sebulan, perpustakaan apung mengitari kecamatan.
Tang dan Kecamatan Bintan Timur setidaknya sebanyak 4 kali.
Karakteristik wilayah kita di Bintan ini.
Di mana banyak sekali pulau-pulau dan berpenghuni.
Jadi misi-misi kami adalah mencerdaskan anak-anak pulau ini.
Jadi perpustakaan apung ini berfungsi sebagai perangkai pulau-pulau.
Untuk kecerdasan mereka melalui literasi.
Saat berlabuh, perpustakaan apung langsung diserbu para siswa.
Ada pula yang menghabiskan waktu membaca bersama guru di sampan milik nelayan sekitar.
Perpustakaan apung mungkin cukup mewah bagi anak anak pulau ini.
Namun, kehadirannya merupakan berkah sekaligus ladang ilmu yang sayang jika mereka lewatkan.
Sosok-sosok seperti Erman dan Aspalinda inilah yang kerap mendorong anak-anak untuk semakin gemar membaca.
Melihat kebahagiaan yang didapat anak-anak dengan adanya perpustakaan apung.
Erman terkenang dengan masa kecilnya.
Baginya, buku telah menjadi bagian tak terlepaskan dari dirinya yang kini terus menggiatkan literasi di Kepulauan Riau.
Ini mungkin saya ambil sejarah kecil dulu.
Ketika di samping rumah saya itu adalah kepala sekolah.
Jadi setiap ada buku dari Dinas Pendidikan yang masuk.
Sebelum sampai ke sekolah, biasanya ditaruh dulu di rumahnya.
Setelah nanti sampai di rumahnya, mungkin 2 hari sesudah itu, baru dibawa ke sekolah.
Jadi ketika berada di rumah tersebut, saya selalu tahu kalau ada buku baru masuk.
Nah, maka saya selalu memanfaatkan waktu yang demikian.
Ketika dengar ada buku baru masuk, saya pergi ke rumahnya, saya minjam bukunya sambil duduk di rumahnya itu.
Ada kursi tua di situ.
Itu saya duduk sambil baca bukunya.
Alhamdulillah setiap hari itu, kalau ada buku itu, selagi buku itu belum habis saya baca.